Sebenarnya aku ke sini.
Cuman pingin melepaskan kangen sama kamu.
Kamu tahu nggak, Ren?
Aku suka sama kamu.
Aku jatuh cinta sama kamu, Ren.
Randy keterima, Bu.
Keterima kerja dong, Bu. Apalagi?
Kamu diterima kerja.
Ini semua berkat doa ibu.
Akhirnya Randy bisa ketemu.
Direktur yang mau menerima Randy kerja.
Nin, kakakmu sudah diterima kerja.
Kamu harus bersyukur sama Allah.
Aduh, Ibu bersyukur sekali.
Emang di perusahaan mana sih, Kak?
Temennya Teh Mimin.
Mimin juga yang nelpon direktur itu.
Biar mau menerima Randy kerja.
Kamu kapan ketemu sama si Mimin?
Tadi pagi, Bu, di jalan.
Kalau Randy mau cari kerja.
Terus Mimin ngasih alamat perusahaan itu.
Dulu dia begitu tega menghina kami.
Eh, lo tau nggak?
Kayaknya Randy naksir deh sama lo.
Tapi kan dia pinter, Min.
Eri, yang gue cari itu cowok kaya.
Masa gue sama
Ibu nggak senang ya Randy diterima kerja?
Ibu bersyukur sama Allah.
Ibu bersyukur sekali.
Kamu bisa membantu membayar uang kuliah Nina.
Insya Allah, Bu.
Gaji pertama sebagiannya Randy sisihin buat kuliahnya Nina.
Ntar lagi kan udah mau tahun ajaran baru kan, Nin?
Iya, 2 bulan lagi, Kak.
Nina boleh nggak nentuin jurusan yang Nina suka?
Kamu mau jurusan apa?
Sekarang begitu baik ya.

Iya, dan tadi siang si Priyo sudah nerima dia kerja.
Astaga, dasar otak bajingan lo ya.
Bisa-bisanya lo kerjain dua cowok sekaligus.
Ya iya dong, selama ini kan cowok yang selalu ngerjain gue.
Sekarang giliran gue yang ngerjain cowok.
dan untuk selanjutnya gue yakin
Dan untuk selanjutnya, gue yakin.
Lu pasti tahu apa yang bakal gue lakuin sama si Rena.

Lo pasti ngejebak dia supaya dia mau ngawinin lo kan?
1 miliar buat lo.
Gue emang mau ngejebak dia supaya dia mau bertanggung jawab untuk kelahiran bayi gue.
Dia kan cowok alim.

Ria, Ria bego banget sih lu ya.
Alim sih alim, tapi karena cinta semua orang bisa ngelakuin.

Sendiri kan kalau Randy emang dari dulu cinta banget sama gue.
Dan gue yakin dia bakal ngelakuin apa aja demi

Termasuk yang satu itu.
Kamu nyaman kerja di kantornya Priyo?
Nyaman? Nyaman kok.

Hari pertama lumayan stres juga sih.
Tapi maklumlah, pengalaman pertama bekerja.
Ya udah, gimana?
Kalau sambil ngilangin stres, kita jalan?

Ke mana aja yang penting nyaman.
Randy, aku ke sini cuma pengen istirahat.
Emangnya kamu gak mau nemenin aku istirahat?
emangnya kamu gak mau nemenin aku istirahat
Tapi bukan di tempat seperti ini.
Emangnya tempatnya seperti apa? Ren, ini.
Cuma tempat istirahat biasa.
Biasa atau luar biasa?
Itu kan tergantung orangnya.
Kalau mau macem-macem,
Macem-macem, di sini juga nggak akan terjadi apa-apa, Ren. Ren, sebenarnya aku ke sini.
Cuman pingin melepaskan kangen sama kamu. Kamu tahu nggak, Ren? Waktu SMA, aku suka sama kamu.
Aku jatuh cinta sama kamu, Ren.
Ibu, ibu kenapa? Nggak tahu kenapa, Nin.
Belum pulang ya, Din? Kok udah malam begini belum pulang? Randy.
Barusan kita melakukan hubungan suami istri, Mik.
Kenapa? Kamu nyesal karena aku seorang janda? Bukan, bukan. Tapi Aku tahu kamu menyesal, Ren.
Karena kamu nggak melakukannya sama seorang gadis. Tapi aku melakukannya karena cinta, Ren.
Cinta yang sejak SMA aku pendam. Tapi kelihatannya kamu benar-benar nyesel. Kamu jangan salah paham, Mik.
Nggak nyesel, bahkan bahagia. Tapi kenapa kita harus ngelakuinnya sekarang? Di saat kita belum resmi menjadi suami istri.
Kita harus bertanggung jawab.
Kita harus menikah secepatnya.
Kamu tuh dari mana aja sih jam segini baru pulang?
Hari pertama kerjaannya langsung banyak banget.
Ibu tuh sampai khawatir nungguin kamu, Ren.
Nggak ada apa-apa kok, Bu.
Mudah-mudahan anakku berkata jujur.
Jadi dia ngelamar lo sebelum lo sempet ngedesek dia.
Iya, gue juga heran.
Kok ada ya cowok sebego dia?
Nasi baik tuh buat lo.
Tapi gimana sama keluarganya?
Ibunya kan alim banget.
Dia pasti gak bakalan cocok punya menantu pecicilan kayak lo.
Ya juga sih.
Pasti bakal jadi masalah buat gue.
Tapi gue udah siap gimana caranya ngedesak si Randy.
Gue bilang aja.
Surga emang di bawah telapak kaki ibu.
Tapi kalau dia nggak segera nikahin gue,
Dia juga bakal masuk neraka.

Bohong.
hari ini mbaknya sendiri mbak boobs
dia magel banget
Mas. Makanya sekarang aku mau minta fasilitas rumah.
Rumah? Bukannya kamu sudah punya rumah?
Iya sih, cuman itu kan warisan dari om aku, Mas.
Dan sekarang aku ingin Mas yang memberikannya.
Kamu itu nggak mau rugi amat sih.
Ya iya dong, Mas. Aku ini kan udah berkorban banyak.
Masa Mas cuma memberikan aku mobil?
Lagi pula, aku kan cuma penyanyi.
Kafe kecil, dan aku nggak mau hidupku terus-terusan begini.
Saya akan berikan.
Tapi setelah itu, kita masih tetap berhubungan kan?
Yang jadi suami pura-pura aku itu Mas atau cowok itu sih?
Ya iya dong, kita masih tetap berhubungan, kita masih bisa.
Sudahlah, yang penting kamu bisa menikmati rumah itu.
Saya nggak mau terlalu memanjakan calon suami kamu itu.
Sudah diberi pekerjaan, kedudukan yang enak, diberi istri cantik.
Dan sebentar lagi mendapat fasilitas rumah.
Sungguh beruntung dia.
Dan saya nggak mau membuat dia terlalu beruntung.
Bapak mau kasih saya fasilitas rumah.
Saya akan berikan kamu rumah.
Sebab saya dengar kamu akan menikah dengan Mika.
Dari mana Bapak tahu?
Saya pasti tahu, Mike itu sudah seperti adik saya sendiri.
Jadi tidak ada rahasia-rahasiaan antara kami.
Tolong, kamu jaga dia.
Kamu berikan kebahagiaan buat dia.
Terimalah fasilitas yang akan saya berikan.
Sampai jumpa.